Bagaimana update jumlah investor di sektor migas dengan adanya layanan cepat perizinan 3 jam ESDM 3J?
Bagaimana juga dengan update rencana DPR yang berniat melebur SKK Migas ke dalam holding BUMN Energi?
Akankah hal ini mempengaruhi kinerja SKK Migas ke depannya?
Kami akan bahasnya dalam segmen The Analyst.
Sudah bergabung bersama kami Taslim Z. Yunus, Kepala Bagian Humas SKK Migas.
Selamat sore Pak Taslim. Terima kasih Pak sudah bergabung dengan CNN Indonesia Business.
Pertanyaan pertama saya adalah update-nya Pak untuk investor.
Karena pada saat peliputan, tim liputan di sana langsung menemukan seorang investor yang langsung menggunakan layanan ESDM 3J ini.
Sejauh ini sudah jalan sekitar 2-3 mingguan Pak ya. Sejauh ini sudah berapa investor yang berencana untuk investasi di sektor migas?
Jadi kalau mau masuk ke hulu minyak dan gas itu pertama.
Adalah di migas ya, kalau itu untuk mendapatkan wilayah kerja baru.
Nah, di SKK Migas itu kalau sudah berkontrak.
Di mana term conditionnya sudah disiapkan oleh pemerintah, kemudian berkontak dengan SKK Migas.
Nah, sampai hari ini itu ada sekitar 279 wilayah kerja.
Yang setiap wilayah kerja itu merupakan entitas bisnis sendiri.
Dari 279 itu, 85 di antaranya sudah wilayah kerja.
Dan di situ juga 71 di antaranya sudah berproduksi.
Dan 14 di antaranya masih dalam tahap pengembangan lapangan.
Dan sisanya masih dalam tahap eksplorasi.
Jadi status sekarang dalam jumlah investor di Indonesia seperti itu.
Berapa potensinya kalau SKK Migas sendiri melihat investasi yang dibutuhkan untuk mengembangkan seluruh wilayah kerja yang di bawah SKK Migas ini?
Sekarang itu kita punya sekitar 128 cekungan.
Dari 128 itu yang berproduksi masih 18 cekungan. Ya.
Kemudian 16 di antaranya sudah dibor tapi belum dikembangkan.
Sisanya itu masih besar untuk dieksplorasi dan dieksplorasi.
Oke, apa investasi yang paling dibutuhkan saat ini oleh SKK Migas? Mungkin para investor saat ini juga sedang menyaksikan program kita gitu.
Apa sebenarnya yang paling dibutuhkan?
Investasi di sektor apa? Kemudian juga.
Mungkin dalam bentuk apa?
Dan juga besaran investasinya berapa dari hitung hitungan SKK Migas?
Yang kita harapkan sekali itu adalah dalam bentuk eksplorasi ya.
Karena tren cadangan kita itu selalu menurun ya.
Yang kita harapkan itu sebetulnya dari eksplorasi.
Nah, sayangnya dari eksplorasi ini kita belum menemukan cadangan yang besar-besar seperti Cepu gitu ya.
Tahun kemarin itu kita menemukan.
Sendayu di dekat Madura itu ya lumayan besar, sekitar 300 juta barel oil equivalent. Gitu.
Tapi kita harapkan itu dalam penemuan lapangan-lapangan yang besar gitu.
Oke, belum bisa dikatakan banyak tertariknya investor untuk melakukan eksplorasi di cekungan-cekungan dengan potensi yang cukup besar gitu yang dimiliki Indonesia.
Apakah ini juga Anda melihatnya para investor ini masih terus menunggu rencana pemerintah untuk mengubah PSC?
Ya, yang pertama itu adalah harga minyak.
Itu adalah driver utama untuk orang mau investasi gitu.
Dalam harga minyak yang kurang menguntungkan dalam 2 tahun terakhir ini.
Itu investasi kita drop sangat besar dari 21 miliar US dollar sampai kemarin itu adalah sekitar 12 miliar US dollar. Jadi
Tahun ini diperkirakan sekitar 14 miliar US dollar.
Kekurangannya atau penurunan dari investasi?
Nah, kita berharap itu sekitar eksplorasi itu sekitar 2 miliar US dollar lebih.
Nah, sekarang itu kan eksplorasi itu dananya sekitar 100 juta US dollar.
Jadi masih jauh kebutuhan untuk eksplorasi ini.
Oke, harga minyak berapa dari hitung-hitungan SKK Migas yang bisa menguntungkan para investor untuk mulai mengeksplorasi di Indonesia sebenarnya?
Pada saat ini kan kalau kita lihat tadi harga terakhir komoditas masih 45-46 dolar Amerika per barrel.
Harga idealnya untuk para investor akhirnya bisa tertarik melakukan investasi eksplorasi di sini berapa?
Sebetulnya itu tergantung dari wilayah kerjanya.
Kalau di wilayah remote itu belum ada infrastruktur, itu mungkin harganya akan tinggi ya.
Jadi sekitar di atas 80 dolar per barel. Tapi.
Berarti cukup sulit dong kalau kita lihat itu double dari angka realisasi.
Harga minyak mentah saat ini?
Jadi tapi kalau kita kan di daerah yang sudah infrastrukturnya sudah bagus, di daerah sepanjang pantai Jawa gitu ya.
Kemudian Kalimantan Timur itu sebetulnya lebih murah gitu karena infrastrukturnya sudah tersedia gitu.
Jadi itu average itu sekitar 60 dolar per barrel itu sebetulnya investor sudah mulai tertarik untuk melakukan eksplorasi.
Oke, masih ada sekitar 10 hingga 15.
Dolaran lagi ya untuk potensi harga minyak mentah dunia agar bisa naik biar bisa investor tertarik.
Oke, dari pandangan SKK Migas sendiri dengan rencana pemerintah yang akan mengganti sistem PSC dari cost recovery menjadi gross split seperti apa?
Karena banyak pengamat yang mengatakan bahwa ini akan mengurangi fungsi dari audit pemerintah juga, kemudian juga PNBP itu juga akan berkurang dengan penggantian PSC ini.
Sebetulnya kalau ekstraktif migas melihat dari sisi kita sebagai badan pelaksana ya.
Artinya kita melaksanakan satu kebijakan pemerintah gitu.
Nah, yang kita lihat sekarang kebetulan yang growth split ini kan baru satu wilayah kerja, yaitu ONWJ.
Jadi belum banyak terlihat dampaknya terhadap apa namanya investasi di Indonesia ya.
Dan growth split pun diberlakukan pemerintah itu untuk ke depannya.
Wilayah kerja baru atau wilayah kerja yang sudah terminasi dan kemudian diperpanjang, dan itu yang dilaksanakan pemerintah.
Bukan untuk yang sudah berkontak.
sudah berkontrak kemudian diubah
Ini untuk yang baru ya?
Nah, pandangan SKK Migas terkait dengan pandangan pengamat bahwa nanti sulit pemerintah untuk mengaudit, kemudian juga PNBP-nya akan berkurang dengan adanya perubahan PSC ini.
Ya, sebetulnya growth split itu memberikan fleksibilitas kepada investor ya.
Artinya investor tidak perlu minta persetujuan yang banyak kepada SKK Migas ataupun ke yang lain karena itu dipermudah oleh pemerintah gitu.
Tapi yang in long run itu kita perlu melihat dari bagaimana apa namanya akseptabilitas dari investor terhadap wilayah kerja yang akan ditawarkan oleh pemerintah.
Nah, kita melihat nanti dari situ.
Wilayah kerja akan dilelang bulan Mei kalau tidak salah informasi yang saya dapatkan.
Di mana saja potensinya akan dilelangkan pada bulan Mei itu, kemudian juga itu adalah penentuan dari apakah pemerintah benar-benar akan menggunakan PSC yang baru.
Jadi sebetulnya kalau pelelang wilayah kerja itu adalah ranahnya Ditjen Migas ya.
Jadi kami tidak mempunyai kewenangan untuk menjawab itu.
Oke, baik. Kita masih terus menunggu nanti bulan Mei ya, seperti apa kemudian juga wilayah kerja mana yang akan dilelang oleh pemerintah.
Apakah juga akan sudah menggunakan PSC yang baru yang selama ini sering disampaikan oleh Kementerian SDM, oleh Pak Menterinya sendiri?
Kita bergeser ke rencana dari DPR, Pak Taslim, terkait dengan peleburan SKK Migas ke holding BUMN Energi di bawah Pertamina. Nantinya karena Pertamina akan menjadi holding BUMN Energi, khususnya untuk energi migas.
Seperti apa update-nya? Apakah sudah ada kemajuan dari sekedar wacana?
Ya, itu kan sebetulnya harus dituangkan dalam bentuk undang-undang.
Karena BP Migas dulu dibentuk berdasarkan undang-undang.
Dibubarkan MK kemudian diganti untuk sementara gitu.
Nah, kalau idenya seperti itu mestinya kita menunggu dari rencana perubahan undang-undang dari DPR. Kebetulan inisiatifnya dari DPR gitu.
Selanjutnya nanti akan dibahas dengan pemerintah gitu.
Nah, kami dari SKK Migas sebetulnya menunggu.
Bagaimana nanti kebijakan yang akan diambil oleh pemerintah dan DPR untuk menentukan.

Apakah sudah ada antisipasi atau langkah-langkah?
Mungkin mengantisipasi jika memang hal ini benar benar terjadi.
SKK Migas dilebur ke holding BUMN, apakah sudah ada antisipasi dari SKK Migas sendiri?
Ya, karena inisiatifnya dari pemerintah, jadi kami sifatnya pasif ya.
Termasuk di antaranya juga Kementerian SDM. Ya.
Jadi kita tunggu saja bentuk RUU yang diajukan oleh DPR kepada pemerintah, kemudian kita lihat di situ.

Tapi kita selalu siap dalam bentuk apa pun.
Nanti apa namanya badan yang dibentuk itu saya kira pemerintah sudah memikirkan setiap pekerja itu akan dilindungi.
Oke, walaupun kembali pengamat banyak yang mengatakan bahwa nanti kalau ada peleburan SKK Migas sudah nggak ada giginya lagi nih.
Pak Taslim, gimana pendapat Anda?
Saya kira sih tidak juga, karena begini, kita melihat jumlah PhD yang ada sekarang.
PAC itu.
85 yang produksi.
Tahun ini baru satu ada yang gross.

Mungkin tahun depan ada 8 gitu.
Jadi dalam 5 tahun ke depan itu masih banyak wilayah kerja yang dalam bentuk PAC yang menggunakan cost recovery.
Selama ada itu apa namanya PSC gross.
masih terus berjalan gitu ya
Masih terus berjalan.
Kemudian di samping itu kita lihat juga growth split itu juga banyak perlu peran pemerintah di situ.
Terutama dalam perizinan ya.
Karena.
Kami melihat.
Karena ini adalah kontrak antara pemerintah dengan perusahaan usaha atau badan usaha terbatas gitu ya.
Jadi tetap aja harus ada apa namanya role dan responsibility dari masing-masing pihak gitu.
Di samping itu juga yang paling kita ingat adalah ini kan masih kontrak bagi hasil.
Masih ada peran pemerintah di situ, bagian pemerintah paling tidak ya.
Dan ada bagian dari partner gitu.
Jadi selama itu masih dalam kontrak kerjasama.
Selama itu juga masih ada peran dari.
Baik, terima kasih Taslim Yunus, Kepala Bagian Humas SKK Migas sudah bergabung bersama kami.